Meski telah berulang kali diperingatkan,
Ternyata masih ada saja pelanggar lalu lintas.
Yang mencoba membujuk petugas.
Seperti seorang pengendara motor di Jombang.
Gara-gara tidak punya uang,
Ia mencoba menawar denda tilang yang harus dibayarkan.
Saat hakim melakukan sidang di tempat.
Beginilah cara Inali meminta keringanan denda tilang.
Pada hakim di sidang tilang di tempat.
Setelah razia operasi zebra di Jalan Wahid Hashim, Jombang kemarin.
Dia memohon pada hakim agar bisa membayar denda Rp30.000 saja.
Dari total denda Rp50.000.
Meski Inali beralasan tidak punya uang,
Tetap saja permintaan itu ditolak hakim.
Dia harus pulang terlebih dahulu untuk mengambil kekurangan uang.
Inali adalah salah satu pengendara motor.
Yang terjaring dalam razia operasi Zebra di Jombang.
Dia didenda dan STNK-nya ditilang karena tidak membawa SIM.
Ditilang? Ditilang berapa, Pak, memang, Pak?
Terus sudah dibayar atau belum, Pak?
Saya bayar 30 enggak mau. Loh.
Kok bayar 30 memang?
Sampai hari ke-8 operasi zebra di Jombang,
Tercatat sudah ada lebih dari 2.000 pelanggar lalu lintas.
Yang kena tilang dan didenda di tempat.
Sebagian besar pelanggar adalah
Operasi sampai dengan saat ini.
2.315. Ini sudah hari keberapa?
Sudah hari ke-8.
Sidang di tempat untuk mempermudah pelanggar.
Karena kemarin dari Pengadilan.
Mengalami pembludakan dari pelanggan sendiri.
Mencapai 1.000 lebih.
Operasi Zebra Semeru 2016.
Digelar serentak di seluruh Indonesia.
Hingga 29 November mendatang.
Tujuannya agar pemilik kendaraan.
Tertib berlalu lintas.
Dan meminimalisir angka kecelakaan.